Nah, artinya dampaknya ini ground motionnya akan penyebarannya akan menjadi cukup luas.
Sebetulnya survei itu bisa dimainkan nggak sih?
Berarti di sini sagu adalah bahan makan utama ya?
Jadi aku yakin sih kita bisa emas.
Semua pihak harus mengambil bagiannya masing-masing.
Sampai panjang di DKI kan sampai overtime kan.
Inggrisnya aneh-aneh gitu kan.
Si Kevin, Raven. Jabar yang main siapa aja, Tem?
Dan keduanya memang menjadi perhatian kita.
Jadi Anda beli makanan, Anda beli pakaian atau lain-lain.
Yang apa nih? Yang kemarin kalah sama PJ langsung.